Ditetapkannya mantan Direktur Utama Garuda Indonesia Emirsyah Satar atas kasus dugaan suap menimbulkan pertanyaan.
Seberapa parah praktik suap di tubuh korporasi penerbangan plat merah ini?
Belum lagi ini adalah fakta bahwa adalah kasus suap lintas negara yang melibatkan sejumlah wilayah.
Emirsyah Satar ditetapkan sebagai tersangka kurang dari 24 jam setelah KPK melakukan penggeledahan di empat lokasi terpisah.
Selain Emirsyah, KPK menetapkan satu orang tersangka lain dalam kasus ini.
Menurut Kepala Biro Humas KPK, Febri Diansyah, KPK menemukan indikasi suap lintas negara dalam kasus itu.
Suapnya pun mencapai jutaan dolar Amerika Serikat.
Lembaga anti korupsi Inggris Serious Fraud Office atau SFO menemukan adanya 12 tuduhan konspirasi untuk tindak korupsi dan juga suap oleh Rolls Royce di 8 negara.
Selain Indonesia, Rolls Royce juga menyuap di Tiongkok.
India, Thailand, Nigeria, Rusia, dan juga Malaysia.
Tersangka ESA diduga menerima suap dari tersangka SS dalam bentuk uang dan barang, yaitu dalam bentuk uang euro 1,2 juta euro dan dalam bentuk US dollar 180 ribu US dollar atau senilai setara dengan 20 miliar rupiah.
B. Dalam bentuk barang senilai 2 juta US dollar yang tersebar di Singapura dan Indonesia.
Dewan Perwakilan Rakyat menyayangkan kasus yang menjerat mantan Direktur Utama Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Anggota Komisi 5 DPR fraksi Nasdem, Syarif Abdullah Al-Qadri, menegaskan terungkapnya kasus dugaan korupsi Emirsyah menjadi momentum perbaikan bagi seluruh direktur.

Menurut Syarif, BUMN modalnya berasal dari uang negara dan juga profit atau keuntungannya pun memberikan kontribusi kepada negara.
Syarif menjelaskan pengadaan mesin Trent 700 untuk armada pesawat Airbus dalam rentang 2005 hingga 2014.
Seharusnya tidak disertai imbalan dari Rolls Royce sehingga harga pembelian bisa ditekan.
Kita apresiasi kepada KPK yang bisa mengungkap.
Korupsi di Garuda ini. Tapi sekali lagi saya katakan, kita pada prinsipnya tetap memegang teguh azas praduga tidak bersalah.
BUMN ini kan kita tuntut betul-betul juga profit, dalam artian bahwa dapat memberi kontribusi terhadap keuangan negara.
Nah, itu tentu menjadi harapan kita sehingga BUMN yang ada di kita ini betul-betul menjadi salah satu penyumbang sektor keuangan.
Belum penyidikan berlanjut lebih jauh, tapi Ketua KPK Agus Raharjo buru-buru menegaskan bahwa semua pihak harus menjaga reputasi Garuda Indonesia sebagai perusahaan penerbangan plat merah.
Sangat berharap kasus ini tidak memberikan dampak negatif pada Garuda.
Karena bagaimanapun flag carrier kita ini harus kita jaga, apalagi sekarang sudah mendapatkan reputasi yang sangat baik di dunia internasional, itu harus kita jaga, mereka harus berkembang terus.
Kasus ini sifatnya adalah
Beni Butar-Butar menyebutkan hal itu tidak terkait dengan kegiatan korporasi, melainkan hanya kegiatan persorangan.
Tapi apakah hanya Emirsyah Satar yang terlibat? Kita lihat saja perkembangannya.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Dulu ya, kami mendapatkan tamu.
Kasus dugaan suap senilai kurang lebih 20 miliar rupiah dalam proses pengadaan mesin pesawat bagi Garuda Indonesia.
Bisa jadi adalah jenis rasuah lintas negara baru dan pertama di Indonesia.
Suap produsen mesin jet asal Inggris Rolls Royce juga melibatkan banyak negara lainnya.
Apakah tersangka Emirsyah memang adalah pelaku tunggal dari birokrasi perusahaan negara selain tersangka pemberi suap?
Dan benarkah tersandungnya Emirsyah adalah bukti lemahnya pengawasan dan audit internal di dalam perusahaan plat merah negeri ini?
Kami akan mulasnya bersama Yenti Ganarsih, akademisi hukum tindak pidana pencucian uang Universitas Trisakti.
Selamat malam Bu Yenti, terima kasih.
Sudah hadir. Kemudian ada Gary Suyatman yang merupakan Sekretaris Jaringan Penerbangan Indonesia.
Bang Gery, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Dan melalui sambungan telepon saat ini bergabung bersama kami Luhut Pangaribuan yang merupakan penasihat hukum dari Emirsyah Satar.
Bergabung melalui sambungan telepon. Selamat malam, Pak.
Baik, Pak Luhut, saya ingin mendapatkan argumen kuat begitu sebenarnya dari klien Anda.
Kan sudah jelas di berbagai media sudah dirilis bantahan pernah melakukan tindakan koruptif.
Selama menjabat sebagai Direktur Utama PT Garuda Indonesia.
Tapi apa argumen kuat klien Anda bahwa memang tidak pernah melakukan atau menerima suap seperti yang disangkakan oleh KPK?
Barangkali bukan argumen.
Karena Pak Emir sampai sejauh ini belum tahu yang pertama mengenai sangkaan.
Artinya fakta-fakta dari sangkaan yang disampaikan oleh KPK.
Melalui informasi melalui publik ya, dikatakan ada informasi dari Serious Crime Office di Inggris.
Dan katanya juga ada informasi dari Singapura.
Nah, ini sungguh-sungguh mengagetkan Pak Emir Siatar.
Dan oleh karena itu dia akan lakukan klarifikasi secara internal untuk memastikan.
Karena disebutkan oleh KPK juga bahwa itu periodenya dari tahun 2000.
2004 sampai 2015.
Jadi cukup waktu hampir 10 tahun.
Nah, jadi apakah yang disebut 20 miliar 2 juta US dollar itu ada hubungannya dengan pembelian mesin Rolls Royce?
Tapi yang pasti bahwa Pak Emir Syatar nggak pernah mempengaruhi, nggak pernah mengkondisikan supaya pembelian itu dilakukan melalui Rolls Royce.
Karena di Garuda kan ada direksi,
Ada komisaris, ada pengawasan juga dari DPR.
Jadi itu dia tidak lakukan mempengaruhi.
Dan dia sangat yakin bahwa itu dilakukan dengan proper.
Nah, mengenai informasi yang ini yang saya katakan bahwa itu masih proses klarifikasi.
Jadi kalau dikatakan apa argumennya bahwa yang mengatakan sepengetahuannya belum pernah dia terima suap dan gratifikasi bagaimana diberitakan.
Saya kira masih nanti kita lihat nanti proses selanjutnya.
Pak, tetapi memang ada itu pengadaan mesin pesawat Rolls Royce, kemudian pengadaan pesawat yang disebutkan sampai kemudian 50 pesawat dan lain sebagainya, itu memang mengalami itu.
Ada pengadaan itu.
Saya kira sih begitu.
Tapi jumlahnya itu yang saya belum dapat informasi ya.
Tapi yang dikatakan kepada saya.
Dia tidak pernah menerima suap dari Rolls Royce dan tidak pernah gratifikasi.
Nah, akan adanya informasi itu yang itu akan diklarifikasi dan sambil kemudian akan bekerja sama dengan KPK dalam arti bahwa menghormati kewenangan dari KPK dan kemudian dia akan memberikan informasi yang sesungguhnya.
Seberapa mengenal menurut Pak Emirsyah Satar dirinya dengan Sutikno Sudaryo itu?
Menjadi tersangka.
Tapi dia setahunya nggak ada hubungannya dengan Rolls Royce.
Ya, dia mungkin ada hubungannya dengan Airbus.
Jadi oleh karena itu makanya dia agak kaget kan gitu ya bahwa Sutikno Sudaryo menyuap atau memberikan gratifikasi kepada dalam kaitannya dengan Rolls Royce.
Secara pribadi dia kenal, tapi tidak dalam arti hubungan ada hubungannya dengan Rolls Royce.
Sejak kapan mengenal Sutikno Sudaryo itu, Pak?
Yang saya dapat informasi sudah cukup lama, mungkin sebelum dia jadi Dirut Garuda karena memang mereka kenal baik.
Sudah ada penjelasan dari klien Anda bagaimana mereka berdua ini berkenalan sebelumnya, Pak?
Saya belum dapat informasi, tapi yang bisa saya sampaikan adalah bahwa mereka kena.
Apakah juga Pak Emirsyah ini sering berkomunikasi dengan pihak Rolls Royce?
Pak Emir sama sekali nggak tahu ya, dan dia pengetahuannya nggak ada hubungannya dengan Rolls Royce.
Tidak ada hubungannya maksudnya tidak pernah berkomunikasi ataukah tidak pernah melakukan pengadaan?
Sudaryo, sepengetahuannya Sudaryo nggak ada hubungannya dengan Rolls Royce.
Sutikno Sudaryo tidak ada hubungannya dengan Rolls Royce begitu. Tapi bagaimana?
itu yang diketahui oleh pak emir sassatar
Tapi bagaimana dengan Pak Emirsyah sendiri? Apakah sering berkomunikasi dengan pihak Rolls Royce?
Nah, itu saya nggak tahu, tapi itu saya nggak tahu apa sering berkomunikasi ya.
Karena ya di dunia penerbangan ya mungkin saja, tapi saya belum dapat informasi apakah sering berhubungan atau tidak.
Tapi dalam kaitannya dengan pembelian ini, dia tidak pernah mempengaruhi siapa pun dan sepengetahuannya tidak pernah menerima apa pun dari siapa pun gitu.
Yang dimaksud pembelian itu menurut versi Pak Emirsyah itu ada pembelian apa saja di antara itu, Pak?
Saya belum dapat informasi yang lebih rinci tentang itu.
Oke, karena Pak Emirsyah tadi dan Anda sampaikan sendiri bahwa tidak pernah mempengaruhi dalam pembelian ini. Ini versi ini pembelian yang mana ini, Pak?
Karena memang betul bahwa ada pembelian mesin Rolls Royce.
Jadi pengadaannya itu dia tidak pernah pengaruhi, apalagi kondisikan.
Dengan alasan atau dengan pikiran bahwa dia akan menerima kickback gitu.
Ya, yang saat yang dimaksudkan Pak Emir ini pembelian untuk yang berapa unit dan itu tahun berapa, Pak?
Saya belum tahu secara rinci karena kan informasi dalam hubungannya dengan Rolls Royce kan baru.
Karena sprindiknya itu baru tanggal 16 ya kemarin, itu Januari, dan kemudian dilakukan penggeledahan dan kemudian pengumuman dia sebagai tersangka.
Jadi memang masih memerlukan waktu untuk mengecek.
Sementara kan Pak Emir sekarang juga tidak di dalam Garuda lagi kan.
Tapi surat itu sudah sampai ke Pak Emir ya, surat penetapan tersangkanya Pak ya, pemberitahuan dari KPK.
Tidak ada surat penetapan sebagai tersangka.
Nggak pernah terjadi juga ada begitu, ada penetapan dan disampaikan.
Yang diketahui adalah itu melalui pengumuman.
Yang sebagaimana dalam konferensi.
DPR.
Ya baik, saya ke Bung Geri sekarang.
Bung Geri, sebenarnya kalau yang pernah atau yang Anda ketahui pengadaan sebuah pesawat misalnya dari Garuda Indonesia ini begitu ya.
Bekerja sama atau melakukan pembelian pembelian pesawat, pembelian mesin pesawat misalnya.
Itu gimana sih mekanismenya?
Apakah memang hanya bisa dilakukan oleh, taruhlah ini sebagai contoh ya, tidak langsung menuju ke Pak Emir misalnya.
Dilakukan hanya satu orang, misalnya direktur utama saja.
Ataukah ini melalui sebuah keputusan besar melibatkan banyak orang?
Tergantung dengan polisi perusahaannya.
Ada yang memang cuma hanya beberapa orang, ada yang melibatkan banyak tim.
Kalau untuk perusahaan seperti Garuda Indonesia.
Seperti Garuda yang kalau kemungkinan besarnya adalah dia harus ada requirements dulu.
Jadi harus ada tim yang menyebutkan requirement seperti apa.
Lalu dari situ setelah requirement diterima sesuai dengan strategi perusahaan, itu akan nanti mereka minta request for proposal.
Dari penyedia penyedia pesawat.
Pabrik, leasing, dan lain-lain.
Dari situ baru mereka bisa mulai negosiasi untuk pesawatnya mau bagaimana.
Mesinnya apa, warna kursinya apa, mau berapa kursi, dan lain-lain.
Lalu juga masalah leasingnya.
Nah, di sini kalau untuk masalah mesin itu bisa ada pilihan mesin.
Financingnya seperti apa juga beda dengan produsen mesinnya.
Itu semua nanti dikaji baru oke keputusan seperti ini.
Ada juga bisa memesan pesawat tanpa mesin.
Baru setelah itu dilakukan, oke saya pilih mesin yang ini.
Tapi kalau di kasus Garuda selama ini adalah mereka memang pesan dengan mesinnya.
Jadi sudah ini ya, sudah lengkap begitu.
Nah, jadi prosesnya itu masih panjang lagi setelah memutuskan.
Kembali lagi, financing methodnya seperti apa harus di redefine lagi.
Pembayarannya jadi berapa yang harus dikeluarkan pada saat itu.
Jadi ada leasing pesawat itu sangat banyak sekali apa yang bisa di.
Maskapai bisa pesan 20-30 pesawat hanya dengan bayar slot produksinya saja.
Nanti baru, oke, saya bayar soal produksinya, nanti saya baru cari uangnya dari mana.
Jadi kita harus hati-hati di sini bahwa ini tidak seperti sesuatu yang mekanisme cuma satu jalan aja. Gitu.
Artinya keputusan untuk sebuah kebijakan itu mengambil kebijakan pembelian itu cukup satu orang.
Bisa dilakukan satu orang.
Ataukah melibatkan banyak orang?
Kembali ke pertanyaan dasar saya tadi.
Kalau untuk di Garuda sih saya rasa melibatkan banyak orang.
Melibatkan banyak orang ya.
Jadi ada dari procurement, operations, engineering, finance terutama juga legal.
Memang yang di atas tetap direktur utama yang.
Yang akhirnya memutuskan.
Oke, saya ingin ke Bu Yenti sekarang.
Saya sebelum lebih jauh bicara soal TPPU seperti yang disarankan Bu Yenti begitu ya untuk mengusut kasus ini juga berbarengan TPPU-nya.
Saya ingin mulai dari pernyataan.
Yang kita sama-sama lihat dalam informasi atau paket berita sebelumnya.
Bahwa Ketua KPK mengatakan persoalan ini adalah persoalan pribadi dari tersangka.
Bagaimana Anda menilai itu?
Gimana ya, ini kan ada satu penyuapan atas pengadaan suatu korporasi.
Bayangan kita adalah memutuskan tidak mungkin sendiri walaupun terakhirnya dia.
Jadi bisa jadi itu keputusannya dia sendiri.
Setelah ada rapat-rapat itu berarti memang bukan masalah pribadi.
Artinya dia melakukan, memutuskan sendiri, tapi bukan masalah pribadi.
Ini kan masalah korporasi memutuskan untuk pengadaan yang bagaimana.
Yang kedua adalah bahwa memang memutuskan itu by teman temannya juga ya.
Nah, di situ jadi saya pikir ya nggak tahu KPK punya bukti seperti apa sehingga langsung berani mengatakan ini bahwa pelakunya perorangan.
Ini pelaku bukan masalah pribadi.
Mestinya istilah kata-kata Ya, artinya hanya satu.
Iya, tidak tepatlah untuk pelaku tindak pidana itu nggak ada pribadi.
Apalagi ini jelas-jelas di dalam pengadaan suatu korporasi.
Itu pun kalau katakanlah bukan kalimatnya pribadi kita tadi.
Kaji kata-kata yang disampaikan oleh Pak Agus tadi, bukan pribadi.
Misalnya kita beranggapan bahwa satu pelaku.
Pelakunya tunggal, Hanya dia tunggal dia sendiri.
Memungkinkan nggak dalam sebuah apa?
Belajar dari kasus-kasus suap lain.
Terutama ini terkait dengan korporasi besar.
Melibatkan negara lain juga.
Ya, kemungkinannya adalah kalau misalnya dia pelakunya pelaku tunggal ya.
Misalnya dia sendiri yang memutuskan, berarti dia mempunyai suatu trik ya.
Trik untuk atau cara-cara untuk dalam tanda petik mempengaruhi.
Karena tidak mungkin keputusan itu pribadi.
Apalagi ini BUMN ya.
Sementara perusahaan keluarga aja ada.
Dirut dan sebagainya ya.
Itu kan tidak memungkinkan.
Jadi di sini agak harus ada penjelasan mendalam betul bahwa memang yang bersangkutan memutuskan sendiri.
Dan bisa mengalahkan suara suara yang lain.
Jadi di situlah letaknya bahwa kemungkinan sih bisa jadi.
Dia bisa meyakinkan.
Tetapi ternyata dia meyakinkan itu sudah mempunyai deal deal tertentu.
Dengan pihak-pihak tertentu.
Siapa pun dia gitu.
Rasanya kalau kita melihat.
Tetapi barangkali memang KPK sudah mempunyai bukti.
Bahwa dia memang.
Bisa jadi ini sebuah ketergesaan.
Yang sudah diputuskan langsung KPK.
Atau mungkin KPK sudah sangat yakin memang hanya satu begitu ya.

tetaplah di cnn indonesia prime
ketika ini terjadi penyelidikan yang berkenaan dengan kasus

Ya, setelah menggeledah 5 lokasi berbeda terkait dengan kasus dugaan suap mantan Direktur Utama Garuda Indonesia.
Emirsyah Satar, Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menyita sejumlah dokumen yang berkenaan dengan kasus tersebut.
Penyidik telah menyita sejumlah dokumen.
Terkait dengan data perusahaan.
Di Singapura, data kepemilikan aset.
Data perbankan dan barang-barang elektronik yang relevan dengan proses penyidikan ini.
Dokumen-dokumen tersebut sangat membantu untuk memperkuat proses penyidikan ini.
Karena di sana ada informasi-informasi terkait dengan data perusahaan.
Dan juga soal kepemilikan aset.
Termasuk juga data.

Baik, saya kembali ke Pak Luhut yang merupakan kuasa hukum dari Emir Syahsatar.
Jadi sekarang ini akan melakukan klarifikasi tadi yang disebutkan oleh Pak Luhut.
Bentuknya seperti apa klarifikasi itu, Pak?
Jadi internal, ini lebih kepada internal.
Karena ini sungguh-sungguh dipertimbangkan atau direspon secara serius.
Karena ini kan tuduhan yang serius.
Maksudnya internal itu bagaimana? Ke siapa saja Pak Luhut?
Internal itu. Kenapa? Internal itu maksudnya seperti.
Internal yang saya maksudkan internal itu adalah lebih kepada Pak Emir sendiri.
Kan untuk mengecekkan gitu semua informasi ini.
Karena dia sungguh kaget gitu loh mendengarkan informasi.
Dan sungguh-sungguh nanti dia akan berikan keterangan kepada KPK kalau nantinya dia dipanggil.
Baik, Pak, ini salah satu yang juga dicegah untuk ke luar negeri adalah.
Pak Hadinoto Sudikno yang dulunya menjadi salah satu bawahan dari Pak Emir.
Apakah juga sekarang ini mulai berkomunikasi Pak Emir dengan Pak Hadinoto ini?
Saya kira nggak berkomunikasi dan kita hormati satu proses hukum bahwa kita nggak boleh apa namanya, apa ya istilahnya.
Kalau sudah ditetapkan jadi saksi oleh KPK.
jadi ini lebih kepada apa ya

Ini lebih kepada
Apa yang dimiliki aja informasi untuk.
kalau yang dimiliki aja informasi untuk mengecek seluruh kebenaran informasi yang disampaikan
Oke, Pak, mungkin bisa Anda jelaskan ketika Anda mungkin berbincang dengan Pak Emirsyah.
Pak Emirsyah tadi disebut mengatakan tidak pernah mencampuri ketika ada suatu proyek pengadaan begitu Pak ya.
Tidak mengintervensi dan lain sebagainya.
Pak Emir cerita tidak?
Bagaimana idealnya waktu itu untuk sebuah pengadaan dan lain sebagainya.
Siapa yang lebih bertanggung jawab untuk menangani ini sehingga dirut hanya sifatnya untuk menandatangani saja, Pak Luhut?
Mengenai hal ini ya, sejauh ini.
Jadi cuma yang dia disampaikan bahwa dia tidak banyak mempengaruhi, apalagi mengintervensi proses. Ya.
Ya, artinya penjelasannya seperti apa? Anda tidak bertanya?
Belum, Mas. Ini kan masih baru.
Ini kan masih baru.
Oke, Pak Geri, sekarang saya beralih ke Bang Geri.
Bang Giri, misalnya bisa Anda gambarkan tidak proses dari apa namanya?
Kalau kita lihat bahwa Garuda ini sebenarnya kan perusahaan besar.
Rolls Royce juga perusahaan besar.
Publik bertanya, apakah di mana letak bisa disebut make sense gitu ketika perusahaan besar dan perusahaan besar.
Ketika akan menjual barangnya sehingga dia harus menyuap.
Padahal tanpa disuap pun misalnya ini punya nama, merek punya merek yang cukup baik.
Dan bagus dan mungkin saja dipakai di berbagai negara lain.
Bisa tidak Anda berikan penjelasan kemungkinan atau celahnya, modusnya seperti apa?
Ya, ini kasus yang cukup aneh.
Karena memang barangnya bagus.
Rolls Royce menguasai mayoritas pasarnya Airbus A330.
Saya rasa ini bukan, kalau saya lihat dari dokumennya Serious Fraud Office UK.
Ini bukan mengarah ke milih mesin yang mana.
Tapi lebih ke insurance buat mereka bahwa jangan sampai ada last minute surprise.
Karena sudah berapa kali terjadi perusahaan besar bernegosiasi untuk mendapatkan untuk kontrak jumlah pesawat yang banyak.
Dengan ada engine choice, pilihan mesin.
Dan pada saat terakhir ternyata bilang, oke, saya jadinya pakai si A, bukan si B.
Padahal armada dia pakai mesin yang misalnya, jadi oke saya nggak jadi pakai Rolls Royce, saya pakai General Electric.
Padahal armada dia selama ini pakai mesin Rolls Royce untuk yang Airbus A330.
Itu yang dikhawatirkan.
Jadi itu membuat sebuah insentif untuk perusahaan besar untuk.
Mereka bukannya sengaja menyogok, mengapa mencoba.
Jadi apa maksudnya?
Kalau bahasa halusnya kalau zaman dulu adalah melobi.
Melobi tidak melobi secara langsung, tapi melobi dengan iming-iming.
Dan nilainya cukup besar tapi ya.
Walaupun sifatnya melobi ya. Ini sedikit sekali.
Ini sedikit sekali.
Kenapa Anda bisa mengatakan itu sedikit?
Satu pesawat A330 itu nilainya 230 sampai 275 juta dolar.
Enggak, itu nggak masuk.
Oh, untuk beberapa pesawat.
Mesinnya aja sudah kalau nggak salah 20 juta, 40 juta dolar satunya.
Satu pesawat dua mesin.
Kita bisa hitung dengan jumlah pesawat yang Airbus 330 dipesan di zamannya Pak Emir Syahsatar.
Itu nggak masuk akal.
Kalau kita lihat dari dokumen si SFO ini, iming-imingnya itu, insurance-nya itu adalah.
Sebenarnya Rolls Royce itu pingin Garuda selain memesan pakai mesin Rolls Royce.
Juga ikut yang namanya Total Care Program.
Jadi ibarat kalau kita beli mobil, Anda bisa ke bengkel resmi atau ke bengkel sendiri. Kalau Anda ke bengkel sendiri,
Kalau Anda ke bengkel resmi, Anda bisa ikut membership programnya.
Kalau mogok dapat daerah gratis atau dapat diskon suku cadang dan lain-lain.
Seperti ini.
Apakah kemungkinan ini melobi ini untuk juga ikut program yang seperti yang disebutkan?
Menurut dokumennya si SFO ini arahnya ke situ.
Jadi ini untuk menambahkan nilai kontraknya dan juga untuk menjamin bahwa dia tidak akan pindah ke tempat lain.
Jadi bukan masalah pengadaan mesinnya.
Bukan akan beli punya saya dong, bukan begitu ya kalau dari dokumen yang Anda baca di SFO ini ya.
Jadi lebih ke dia udah pakai barang saya nggak mau punya last minute surprise.
Kasarnya seperti itu.
Nah, metode yang digunakan ini itu dulu tuh lumrah sekali di penerbangan.
Tapi di UK dengan adanya Bribery Act di tahun 2010 kalau nggak salah.
Itu memerlukan perusahaan-perusahaan di Inggris untuk melaporkan potensi-potensi suap, sogok, dan unethical practice yang lain.
Nah, di tahun 2012 kalau nggak salah.
Rosso sendiri sudah mengatakan, stop pakai maklar yang itu.
Karena kalau itu dia bayar ke orang di Garuda.
Karena di SFO tidak mention siapa.
Itu akan sangat tidak etis, ini melampaui batas etika.
Nah, tetapi dengan cara itu maklarnya dengar.
Itu dia langsung bayarkan.
Kalau tidak salah yang saya mengerti dari dokumen.
Anda membaca dokumen dari SFO.
Dari DSFO itu.
Jadi ini dokumen yang memang cukup panjang yang butir mengenai.
Disebutkan ada berapa orang yang di Indonesia di sini?
Di sini kalau saya tidak salah ngerti tiga.
Dan sekarang yang ditetapkan tersangka masih dua ya?
Berarti ada satu lagi yang belum ditetapkan tersangka oleh KPK. Apakah?
Yang satu itu tidak jelas apakah jadi tersangka atau saksi.
Jadi ada maklar, dua orang di Garuda dan kemungkinan satu lagi. Bisa.
dan kemungkinan satu lagi
Jadi ada makelar, dua orang di Garuda dan satu lagi. Dan.
Dan satu lagi juga dari Garuda.
Tapi apakah sebagai calon tersangka atau hanya sebagai saksi yang mengetahui transaksi tersebut.
Itu masih belum jelas. Ini juga agak panjang soalnya dokumennya.
Bu Yenti, Anda menyebutkan ketika kasus ini sudah diumumkan oleh KPK.
Langsung Anda bersuara bahwa sebaiknya KPK langsung menyertakan TPPU-nya begitu.
tapi kpk rupanya tidak
Rupanya lebih memilih untuk menggarap korupsinya terlebih dahulu.
Baru tindak pidana pencucian uangnya setelah itu begitu.
Apa alasan Anda harus menyertakan TPPU nya?
Karena pemberitaannya kan begini, bahwa KPK sudah mempunyai bukti-bukti bahwa.
Bahkan nominalnya pun disebutkan ya, bahwa nominalnya disebutkan menerima sekian, sekian, sekian.
Berarti kan ada fakta fakta yang fakta penyidik bahwa memang ada penerimaan namanya suap.
Itu sudah dilakukan atau diterima minimal terakhir 2000.
Berarti kan sudah minimal 3 tahun atau 2 tahun.
Nah, berarti kan ada uang suap.
Lah uang suap itu ke mana?
Kan mestinya kalau KPK melihat seseorang menerima suap dan itu adalah dari BUMN berarti itu kan korupsi.
Begitu menerima hasil korupsi, tentu kan sekaligus dilihat uangnya ke mana.
Nah, ketika melihat uangnya ke mana itu adalah pencucian uang.
Saya berpikir bahwa kenapa ya KPK.
Jadi bisa lebih mengungkap juga bersamaan begitu.
ya justru kan saya juga agak heran saya juga agak heran
Selalu nadanya KPK dari dulu kalah sampai sekarang selalu mengatakan kami fokus dulu kepada korupsinya baru TPPU.
Kita tidak berbicara kasus ini saja, kita berbicara kalau memang ada korupsinya.
Jangan dong mengatakan kita fokus dulu pada korupsi.
Karena untuk memfokuskan untuk agar korupsinya terungkap itu harus menggunakan TPPU.
Agar mencegah uang-uang ini ke mana-mana.
Dan sekaligus menentukan siapa siapa saja sih yang menikmati hasil korupsi.
Jadi aneh juga kalau pemikirannya.
KPK selalu mindsetnya korupsi dulu.
Selain itu ya dari undang-undang TPPU.
Itu bisa ditelisik juga dengan menggunakan TPPU itu bisa ditelisik juga ke mana saja aliran dana itu, Bu ya?
Dan itu adalah TPPU kan.
Dan korupsi kan mestinya begitu.
Karena kalau orang dilakukan jadi korban korupsi atau negara jadi korban korupsi.
Itu kan dia tidak hanya menginginkan orang masuk penjara.
Tetapi yang penting adalah kalau bisa uangnya dirampas kembali.
Dan hakim akan memerlukan itu untuk merampas uangnya di mana mestinya.
Uangnya di mana itu menggunakan TPPU.
Mestinya kan seperti itu.
Jadi aneh kalau ditunda itu selalu delay gitu kan.
Kita akan dengarkan apakah memang KPK nanti juga setuju ketika TPPU ini dibarengkan begitu ya.
Bersama sama digunakan untuk menyidik kasus ini agar lebih tuntas.
Tapi kita akan kembali mengulas hal ini setelah jeda berikut.
Tetaplah di CNN.
tentu saja sudah sudah

kita akan beri penjelasan
Baik, saya akan kembali ke Pak Luhut.
Jadi Pak Luhut saat ini ketika tadi dilakukan akan melakukan klarifikasi internal.
Akan langsung mendatangi KPK atau seperti apa, Pak?
Kita tidak mengklarifikasi dengan KPK.
Jadi untuk secara pribadi.
Mau melihat apa yang disampaikan, yang didengarkan melalui konferensi pers dari KPK itu.
Dan Pak Emir Satar sendiri mendukung ya tugas-tugas pokok dari KPK kan gitu ya.
Supaya nanti dia berhasil atau sungguh sungguh nanti kebenaran material gitu ya.
Jadi bukan yang lain.
Jadi saya membicarakan klarifikasi dalam konteks yang itu.
Jadi konkretnya bahwa Pak Emir Satar.
Akan bekerja sama ya.
Dan akan menghadapi ini secara serius ya.
Karena komitmennya juga adalah bahwa pemberantasan korupsi di Indonesia ini memang harus dilakukan.
Pak, saya ingin bertanya.
Saya kelupaan tadi, Pak.
Kapan kontak terakhir Pak Emir Satar dengan Pak Sutikno?
Saya belum dapat informasi itu.
Saya belum dengar.
Tapi ya memang seperti yang saya katakan tadi.
Kenal tetapi lupa begitu Pak ya?
Atau belum tahu begitu kapan mereka berkomunikasi.
Saya belum dengar ya.
Mungkin saya belum tanya.
Karena saya sih bertemu dengan Pak Emir tadi.
Tapi saya belum dapat informasi itu.
Perkenalannya itu pun bukan terkait dengan soal pengadaan pesawat.
Atau terkait dengan mesin pesawat dan lain sebagainya.
Sama sekali tidak ada Pak ya?
Justru dia tahu bahwa nggak ada hubungannya dengan Rolls Royce.
Nah, itulah sebabnya agak sedikit terkejut gitu ya.
Atau terkejut bahwa Sutikno Sudaryo sebagai orang yang menyuap dan memberikan gratifikasi kan dalam hubungannya dengan pengadaan mesin Rolls Royce.
Terima kasih Pak Luhut atas waktunya untuk memberikan klarifikasi kepada kami di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Saya ke Bung Geri terlebih lanjut.
Bagaimana Bung Geri ketika melihat Garuda ini sebagai
Maskapai plat merah, kemudian disebutkan sudah ada kasus di mana mantan dirutnya ini diduga menerima suap.
Tapi kalau berbicara terkait dengan kasus Rolls Royce sendiri kepada Indonesia sudah beberapa kali terjadi.
Kerentanannya itu Anda lihat ada di mana?
Ini lebih ke karakter industrinya ya.
Bahwa memang ini kita bicara beberapa barang yang nilainya sangat tinggi sekali.
Di mana kalau ada permainan angka, baik itu direct atau indirect, sedikit pun itu nilai besar.
Itu sangat menggiurkan.
Dan hal hal seperti ini tidak hanya terjadi di BUMN.
Di swasta pun juga terjadi.
Masalah sewa menyewa pesawat, nilainya miliaran sebulan.
Tapi bisa saja ada yang mengambil nilai sedikit di atas itu.
Kalau kita multiply itu dengan berapa pesawat, itu kan juga jumlahnya lumayan.
Jadi di sini memang sangat menggiurkan untuk mencoba mengambil lebih dari yang sepatutnya.
Dan itu bisa dilakukan dengan kenaikan yang bisa dianggap wajar.
Kita juga jangan lupa bahwa memang nilai pesawat mahal.
Misalnya tahun 2000.
Sebuah pesawat Airbus A320 yang 150 kursi itu harganya katalog price-nya 65 juta dolar.
Tapi kalau Anda membeli banyak, Anda bisa menegosiasikan harganya turun sampai ke 45 juta atau bahkan ke 35 juta.
Kalau dengan diskon yang segitu besar, lalu Anda naikkan lagi sedikit untuk kantong Anda, siapa yang akan suspect?
Jadi itu memang untuk mencari ini butuh spesialis kejahatan.
Pidana korupsi. Tidak bisa hanya dengan internal audit biasa di perusahaan.
Itu susah sekali.
Selama ini yang Anda lihat untuk internal audit di Garuda sendiri bagaimana?
Saya nggak tahu itu persisnya gimana.
Yang Anda amati misalnya.
Kalau saya amati gini.
Kita tahu lah waktu di tahun 90-an pengadaan pesawat yang sama, tipe pesawat yang sama A330 itu juga bermasalah.
Sampai waktu tahun 2007 itu juga sampai ada banyak kasus mengenai.
Kalau saya melihatnya begini.
Kalau di swasta hal-hal seperti ini masih bisa terjadi, itu berarti sangat mungkin hal yang sama bisa terjadi di BUMN.
Nah, jadi di situ itu ini tidak bisa hanya dengan audit biasa.
Karena apa? Kita juga lihat.
Financing structure juga sangat kompleks kalau buat pesawat.
Jadi kembali lagi untuk melihat adanya penyimpangan dari sebuah misalnya structured disagreement.
Itu yang ahli pun juga butuh waktu yang cukup lama.
Jadi ini nggak gampang.
Bu Yenti, kalau kita lihat ini kan menarik karena ketika Singapura juga ikut memberikan data begitu kepada KPK.
Ada semacam pertanyaan besar.
Biasanya Singapura sangat susah sekali untuk bekerjasama dengan Indonesia, terutama terkait kasus-kasus korupsi.
Ataupun uang-uang hasil korupsi yang disimpan di Singapura.
Anda melihatnya ada apa ini?
Kalau saya melihatnya positif aja ya.
Karena memang jadi positif untuk kita.
Karena beberapa waktu sebelumnya kan KPK sudah warning kan bahwa akan ada mutual legal assistance atau ada bantuan-bantuan tentang informasi-informasi keterkaitannya dengan korupsi.
Jadi ya apa pun lah alasannya, apa yang penting itu positif untuk kita ya kembangkan yang bisa kerjasama seperti itu dengan negara lain.
Memang seperti itu ya.
Apalagi kan memang, apalagi dengan tindak pidana pencucian uang itu sangat mungkin uang itu mengalir ke luar negeri.
Nah, itu kan sangat mungkin.
Jadi kerjasama seperti ini harusnya dipupuk, itu bagus gitu.
Dan saya kembali kepada tadi ya, bahwa itu bukan dari saya saja bahwa ada korupsi, ada pencucian uang.
Berbarengan itu ya.
Perbarengan itu memang amanatnya pasal 75.
Kalau penyidik yang sedang menangani korupsinya dalam hal ini kemudian mengetahui atau mendapatkan bukti awal bahwa terjadi pencucian uang.
Maka sekaligus disidik.
Artinya pertanyaannya adalah kenapa kok KPK tidak melihat?
Sementara logikanya kan seperti itu, uang ini ke mana?
Nah, harusnya dicari sekaligus ya.
Jadi di sini agak saya sayangkan kalau KPK masih punya statement atau punya mindset bahwa korupsinya duluan.
Sementara ada ya satu contoh kasus yang bagus ya, model penanganan korupsi dan pencucian yang bagus.
Yang dilakukan oleh polisi ya terhadap kasus.
Di kasus di Indonesia juga ya.
Itu bagus sekali antara korupsi dan pencucian uangnya sehingga lebih dari 10 orang pelaku itu langsung sekaligus PT Askrindo.
Nah, itu bagus sekali. Itu juga hampir setengah triliun.
Nah, itu artinya KPK mestinya, bukan saya merendahkan polisi, tidak, saya juga.
Ini ada contoh dari polisi yang bagus sekali menangani itu.
Kenapa KPK tidak ikut melakukan itu begitu ya?
Sekali-kali belajar dari polisi boleh dong.
Kalau menurut Anda untuk itu diterapkan dalam kasus ini akan sangat menguntungkan seperti apa, Bu?
Oh iya, kalau masyarakat mengatakan bahwa pemberantasan
Berita ini bisa terbuka.
Semuanya dibuka, makanya itu kan ada pengembangan kasus, makanya saya juga heran sekali.
Terlalu dini mengatakan bahwa pelakunya hanya tunggal.
Karena kan memang yang namanya penyidikan adalah mengembangkan siapa siapa saja gitu kan.
Yang terlibat korupsinya dan kemudian uangnya ke mana saja.
Belum tentu juga pencucian uangnya hanya 2-3 orang, bisa jadi ke mana mana.
Ini kan juga harus ditelusuri.
Dan yang lebih penting lagi kalau masyarakat mempunyai pandangannya dengan bahasanya.
Bahwa dimiskinkan, gitu kan, pandangan masyarakat yang supaya mudah lah.
Memiskinkan itu pakai TPPU, tidak pakai undang-undang pencucian uang, tidak pakai pasal 18 dengan putusan pengadilan.
Saya kira kalau itu mungkin KPK setuju, tapi mungkin setelah kasus korupsinya selesai mungkin begitu.
Hilang ya.
Oh, keburu hilang.
Karena TPPU adalah tracing sesegera mungkin.
Karena yang diinginkan para korban korupsi dalam hal ini misalnya kalau korupsi yang lain negara langsung itu adalah.
Bahwa uang itu kembali lagi.
Ke negara.
Bagaimana kalau terlambat?
Bung Geri, ini menjadi pelajaran begitu sebenarnya ya.
Apa yang seharusnya kemudian dilakukan oleh, katakanlah sekarang ini adalah Garuda Indonesia untuk berbenah mencegah hal ini.
Tidak bisa terjadi lagi atau ada orang yang melakukan mencari celah lah katakanlah seperti itu.
Terutama untuk dari pejabat-pejabatnya sendiri.
Jujur aja susah.
Karena kembali lagi industri ini juga cukup tertutup.
Supplier juga.
suppliers juga cukup tertutup
Informasi-informasi negosiasi itu sangat confidential antara supplier dan
Rahasia maksudnya.
Kita bicara ratusan juta sampai miliaran dolar.
Di mana perbedaan harga itu tergantung dengan negosiasinya.
Mungkin harusnya saling mengawasi antar pejabat itu sendiri kali ya.
Kita kalau saya lihat mau tidak mau kita juga harus tergantung dengan pihak yang menjaga supplier tersebut.
Hal-hal seperti ini di Indonesia biasanya dianggap lumrah.
Tapi di sana dianggap ini tidak lumrah.
Bisa saja misalnya di kasus ini Pak Emir bilang ini bukan buat ke pengadaan itu dan he might be telling the truth gitu.
Bisa saja juga ini intermediary melakukan memang gratifikasi yang dia tidak mengakui ke pihak penerimanya.
Bahwa itu untuk deal tersebut.
Karena sesuai dengan dokumen ini, dia juga tidak menyatakan bahwa pemberian uang itu adalah untuk deal ini.
Terkaitnya di sisi pihak intermediary.
Baik, kita nantikan apa kata KPK lebih lanjut.
Karena ini rupanya Pak Luhut juga belum banyak menerima informasi dari Pak Emir sendiri.
Juga KPK masih cukup menutup.
Tapi kita akan jadikan ini pelajaran.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Sejauh mana KPK akan membongkar benar-benar kasus ini.
Terima kasih Bang Gery.
Terima kasih juga Bu Yenti Ganarsi telah bergabung bersama kami.